Lebaran sebentar lagi.
Nah, yang di rumah biasanya gimana nih kalau dapat THR biasanya dipakai untuk apa?
Kita tanya warga ya, uang ataupun budget yang paling besar itu dihabiskan untuk apa sih, Mbak?
Kita bagi lagi kepada yang membutuhkan.
Sih larinya ke zakat semua sih, Mbak.
Umpamanya saudara yang kurang.
Buat di kampung ntar.
Kemudian buat Pembantu.
Target gitu misalnya THR tahun ini mau beli microwave atau apa gitu.
Ya, mungkin sepeda baru.
Ditabung sih setengahnya paling enggak.
Sekarang saya suka gowes tuh.
Pengen ganti handphone paling ya.
Beli emas sih, emas batangan kalau aku. Pulang kampung.
Tahun ini mudik nggak, Pak?
Lebih suka di Jakarta.
Biasanya habis berapa tuh?
Tergantung ya situasinya.
Antara 5 sampai 10 lah.
Ya di atas 10 lah pasti.
7 mungkin kayak karena.
Ya, kalau kayak gitu sih cepet ya, Mbak ya.
Mungkin nggak nyampe seminggu kali ya.
Minggu, 2 minggu juga udah habis kali ya.
Setelah pulang mudik biasa baru tuh terasa.